Di Ngawi, Jawa Timur ada sebuah kampung yang terkenal dengan sebutan Kampung Kerbau.
Dinamakan Kampung Kerbau karena di kampung inilah ada ratusan ekor kerbau yang setiap hari dilepas di alam bebas.
Beginilah suasana Kampung Kerbau di Dusun Bulak Pepe, Desa Banyubiru, Kecamatan Widodaren, Ngawi, Jawa Timur.
Ratusan ekor kerbau milik warga dilepas di ladang dan hutan setiap harinya.
Pemandangan seperti ini sudah berlangsung sejak ratusan tahun silam.
Beternak dan menggembalakan ratusan ekor kerbau telah menjadi pekerjaan mayoritas warga yang dilakukan secara turun-temurun.
Seperti yang dilakukan Sukino, yang sudah menjadi penggembala sejak kecil.
Dalam sehari, Sukino dua kali menggiring puluhan ekor kerbau untuk diajak ke ladang dan hutan.
Saya sudah dari kecil saya sudah menggembala kebo sampai sekarang ini. Ini kebo milik siapa nih, Pak? Ya miliknya banyak, sebenarnya juga itu buruh, juga seperti buruh lah. Untuk digaji sebulan sekali gitu.
Di bulan Ramadan, terutama menjelang sore, sejumlah warga dari luar desa banyak yang datang ke kampung ini.
Mereka ingin melihat ratusan ekor kerbau yang mandi di sungai hingga pulang ke kandangnya secara beriringan.
Nonton kerbau sambil ngabuburit gitu. Sudah lama sejak nenek moyang, udah dulu.
Di kampung ini sedikitnya ada 500 lebih ekor kerbau yang menempati
Kandang milik warga. Ukuran kandang layaknya sebuah rumah warga.
Sementara para pemiliknya tinggal di kampung sebelah tak jauh dari lokasi.
Rata-rata satu orang memiliki 10 hingga 35 ekor kerbau yang merupakan peliharaan sampingan warga sejak dulu.
Keberadaan ratusan ekor kerbau ini pula yang membuat Kampung Bulak Pepe terkenal dengan sebutan Kampung Kerbau.
Karena lihat komunitas kerbau di Kabupaten Ngawi.
Paling banyak itu di Desa Banyubiru, khususnya di Dusun Bulak Pepe.
Nah, jadi banyak orang yang mengatakan jadi Bulak Pepe itu kampung kerbau gitu.
Di kampung kerbau ini juga terdapat jasa penggembala bagi mereka yang tidak sempat merawat kerbaunya.
Jasa untuk menggembala satu ekor kerbau sebesar Rp50.000 setiap bulannya.
Ratusan ekor kerbau biasanya digembala oleh 2 hingga 3 orang di lahan milik Perhutani.
Mereka biasanya memilih lahan di bawah saluran listrik tegangan ekstra tinggi atau sutet yang tidak ada tanaman pohon jatinya.
Inam Tohari, Ngawi.